Yosua. Saya sepenuhnya tidak pernah sedikit pun menginginkan, menghendaki, merencanakan.
Ataupun melakukan perbuatan bersama-sama untuk menghilangkan nyawa Yosua.
Saya tidak pernah mengajak, apalagi menggiring Yosua dari rumah Saguling ke rumah Duren Tiga.
Saya hanya meminta tolong kepada Dek Ricky untuk mengantarkan saya isolasi ke Duren 3, tidak kepada yang lainnya.
Saya sepenuhnya tidak mengetahui suami saya akan datang ke Duren 34.
Lokasi di mana saya sedang beristirahat, melakukan isolasi, dan menunggu hasil tes PCR.
Saya sepenuhnya tidak mengetahui terjadinya.
Peristiwa penembakan tersebut karena saya sedang istirahat di dalam kamar dengan pintu tertutup.
Saya menolak keras dianggap berganti pakaian piyama sebagai bagian dari skenario.
Saya berganti pakaian piyama model kemeja dan celana pendek yang masih sopan.
Dan sama sekali tidak menggunakan pakaian.
Seksi sebagaimana disebutkan jaksa penuntut umum dalam tuntutan.
Majelis Hakim yang mulia, para jaksa penuntut umum dan para penasihat hukum yang saya hormati.
Izinkan saya dalam kesempatan ini mencurahkan isi hati saya kepada Yang Mulia Majelis Hakim.
Karena Yang Mulia adalah wakil Tuhan di dunia yang diharapkan bisa memberikan keadilan, keadilan yang seadil-adilnya.
Yang Mulia, kami memiliki 4 orang anak yang sangat membutuhkan perhatian dan kasih sayang orang tua.
Apalagi dari seorang ibu.